Inilah pemandangan pemakaman khusus COVID-19.
Di TPU Pedurenan Mustika Jaya.
Kota Bekasi, Jawa Barat.
Pada Selasa pagi kemarin.
Antrean pemulasaran terjadi.
Setelah TPU Pedurenan kedatangan 34 jenazah.
Sebagian dari jasad yang datang Selasa kemarin.
Terpaksa dimakamkan Rabu hari ini.
Sejak kasus COVID-19 naik beberapa pekan terakhir.
TPU Pedurenan rata-rata memakamkan.
Lebih dari 15 jenazah setiap hari.
Padahal sebelum Lebaran.
Dalam sehari belum tentu 10 jenazah dikuburkan.
Karena kita tenaganya udah kelelahan.
Udah kekurangan tenaga.
Teman-teman udah pada kecapean.
Jadi kita cancel untuk hari ini.
Bahkan hari ini, pagi-pagi ini.
Kobam belum siap pun.
Jenazah sudah datang.
Sudah ada yang datang.
Kemarin itu memang paling banyak pecah rekor.
Ya, kemarin pemecah rekor.
Selain liang lahat.
Kebutuhan peti jenazah COVID-19 juga meningkat drastis.
Pantauan Selasa pagi Kantor Dinas Pertamanan dan Pemakaman DKI Jakarta.
Tak henti kedatangan ambulans dari sejumlah rumah sakit.
Untuk mengambil peti mati khusus pasien COVID-19.
Bahkan menurut sopir ambulans.
Peti mati yang semestinya disiagakan di rumah sakit.
Langsung terpakai karena sudah ada jenazah pasien COVID-19.
Yang dijemput untuk segera dimakamkan.
Tapi pakai peti yang lama.
Ini bagaimana?
ini pakai yang lama lagi pak
Buat stok gitu ya.
Masih ada bayaran belum diambil.
masih ada yang belum diambil juga
Pada Senin 21 Juni,
Warga ibu kota meninggal terjangkit virus corona.
Tingginya kasus kematian pasien COVID-19.
Membuat para petugas pelayanan jenazah bekerja ekstra.
Untuk menjemput dan langsung melakukan pemakaman.
Di TPU.
Tim Liputan, CNN Indonesia.